Survei berbeda menunjukkan angka di bawah 50%.
Hasil ini berbanding terbalik dengan tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerja pemerintahan Jokowi JK yang berada jauh di atas 50%.
Dalam tiga survei yang dirilis baru-baru ini, tingkat kepuasan publik terhadap kinerja pemerintah Jokowi cukup tinggi.
Menurut survei Indikator Politik Indonesia, tingkat kepuasan masyarakat terhadap 3 tahun kinerja Jokowi JK mencapai 68,3%.
Sementara survei kedai kopi menunjukkan 55,7% responden puas dengan pemerintah Jokowi JK.
Tingginya kepuasan publik juga terukur dari survei SMRC yang mencapai 61%.
Implementasi kebijakan dan pembangunan infrastruktur yang berjalan menjadi salah satu indikator kepuasan masyarakat tersebut.
Mengapa menguat menurut survei ini?
Karena beberapa alasan.
Satu, karena tingkat kepuasan meningkat dan stabil.
kedai kopi menunjukkan tingkat kepuasan masyarakat terhadap tiga tahun kinerja jokowi jk
Penilaian masyarakat kepada berbagai kondisi nasional seperti ekonomi, penegakan hukum, politik, pertahanan keamanan itu penilaian masyarakat positif.
Penilaian masyarakat terhadap hasil kerja pemerintah umumnya positif.
Apa itu hasil kerja pemerintah misalnya dalam hal membangun jalan umum, infrastruktur, kemudian layanan kesehatan, layanan pendidikan, kemudian pemberantasan korupsi.
Menariknya, meski tingkat kepuasan masyarakat cukup tinggi hingga lebih dari 50%.
Hasil itu berbanding terbalik dengan elektabilitas.
Presiden Jokowi yang berada di bawah 50%.
Menurut survei SMRC, elektabilitas Jokowi pada September 2017 ada di angka 38,9%, disusul oleh Prabowo 12%.
Sedangkan pada survei lembaga kedai kopi, Jokowi meraih angka 44,9% dan 48,9% memilih selain Jokowi.
Sementara Lembaga Indikator Politik Indonesia mencatat 34,2% responden memilih Jokowi dan 11,5% memilih Prabowo.
Saat ditanya pertanyaan terbuka siapa capres pilihannya.
Meski Pilpres 2019 masih berlangsung kurang lebih 2 tahun lagi.
Sejumlah indikator dalam survei bisa menjadi gambaran bagaimana kontestasi politik akan berlangsung nantinya.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Pemilihan presiden masih 2 tahun lagi, namun sejumlah lembaga survei sudah mulai merilis tingkat keterpilihan atau elektabilitas.
Berbagai tokoh politik termasuk Presiden Joko Widodo sebagai petahana.
Dengan ukuran tingkat kepuasan kerja pemerintahan yang tinggi.
Menurut beberapa lembaga survei berbeda begitu. Apakah elektabilitas Presiden Joko Widodo sebagai petahana juga berbanding lurus?
Untuk membahas hal itu malam ini saya sudah bersama dengan Andre Rosiade, Wasekjen DPP Partai Gerindra.
Sudah hadir. Kemudian ada Eriko Sotarduga yang juga wasekjen dari DPP PDI Perjuangan.
Terima kasih sudah hadir.
Kita akan lihat kembali data terbaru ya dari indikator.
Ini adalah lembaga survei terakhir paling tidak sampai kemarin begitu.
Yang merilis hasil surveinya.
Terkait dengan tingkat kepuasan kerja dan juga elektabilitas sejumlah tokoh politik.
Termasuk Presiden Joko Widodo dalam hal ini sebagai petahana.
Yang akan diprediksi akan bertarung pada pemilu presiden 2019.
Kita lihat data selengkapnya berikut ini.
Baik, ini adalah data dari tingkat kepuasan terhadap kinerja Joko Widodo.
Ya, yang menilai cukup puas adalah 60,39%.
Sangat puas 7,95%.
Artinya sekitar 67% atau 68% begitu ya yang mengatakan puas.
Lalu yang mengatakan kurang puas dan tidak puas sama sekali ada 27,23% plus 2,26%.
Artinya sekitar 29 atau 30% gitu yang mengatakan tidak puas.
Cukup tinggi yang mengatakan puas terhadap kinerja pemerintahan Jokowi JK.
Kita lihat data selanjutnya.
Ya, ini pertanyaannya sebenarnya adalah siapakah yang akan Anda pilih jika pemilihan presiden digelar saat ini?
Ini pertanyaan yang terbuka tanpa diberikan pilihan nama.
Jadi ini bisa dikatakan sebagai top of mind sebenarnya.
Dari sini terlihat nama Joko Widodo memperoleh 34,2% dan
Ada beberapa nama lain lagi juga sebenarnya ada cukup banyak, tapi kita cuplik memang empat.
Ada SBY 2,1% dan Haritanu Sudibyo 1%.
Ini top of mind begitu ya.
Kemudian data selanjutnya.
Dengan simulasi 8 nama.
Pertanyaan yang sama, siapakah yang Anda pilih jika pemilihan presiden digelar saat ini?
Tetapi dengan diberikan pilihan nama 8 nama di sini.
Baswedan, Agus Harimurti Yudhoyono, Gatot Nurmantio, Tito Karnavian, Soekarwo, Sri Mulyani Indrawati.
Di sini menunjukkan dua tertinggi yakni Joko Widodo 54,6%.
Kemudian ada nama Anies Baswedan, AHY dan seterusnya.
Di sini ada juga nama Gatot Nurmantio.
Ini nama yang mungkin beberapa waktu terakhir ini cukup sering disebut di media.
Begitu ya, Panglima TNI ini. Baik, kita lihat data selanjutnya.
Ini dengan simulasi dua nama, artinya head to head seperti ketika terjadi pada 2014 lalu.
Joko Widodo memperoleh 58,9% dan 31,3% Prabowo Subianto.
Sepertinya itu terakhir datanya ya.
Baik, ada dua data lagi.
kita simpan terlebih dahulu data ini
Nama Pak Jokowi dan juga nama Pak Prabowo.
Dari data indikator dan beberapa data survei yang lain beberapa waktu terakhir.
Mungkin dari Bang Eriko terlebih dahulu.
Bagaimana Anda melihat tingkat elektabilitas seorang Joko Widodo dalam top of mind begitu ya?
Petahana tapi tidak sampai 50%.
Bagaimana Anda melihatnya?
Kalau kita lihat sebenarnya dari hasil survei terakhir.
Ada 4 survei terakhir.
Tiga itu kurang lebih sama.
Seperti dari indikator dan
SMRC, CSIS, yang sedikit berbeda hanya survei kedai kopi.
Artinya ini tingkat popularitas elektabilitas dari Pak Joko Widodo di angka 68%.
Kurang lebih seperti itu.
Sebenarnya kalau kita bicara jujur, kami sendiri kaget dengan hal seperti ini.
Artinya di tahun ketiga ya.
Biasanya kalau masih katakan di pertengahan jalan.
Ibarat bangunan ini masih 60%.
Itu sudah setinggi itu.
Justru di luar.
Di luar ekspektasi kita.
Oh, ini justru di luar ekspektasi.
Kalau biasanya kan di tahun ketiga ini apalagi dalam tahap proses pembangunan begini.
Masih banyak yang belum selesai.
Seperti itu, tingkat popularitas itu biasanya masih di bawah 50.
Ini sudah di itu popularitas ya.
Justru kita seperti ini kita justru harus lebih aware.
Dan betul-betul menjaga ritme ini untuk baik sampai di akhir dari masa periode beliau.
Karena biasanya berdasarkan hasil survei juga.
Masyarakat itu secara mayoritas.
Akan menentukan pilihan di 6 bulan terakhir.
Bulan dan yang terbanyak itu di satu bulan.
Ini hanya sebagai gambaran saja menurut anda?
Sebagai gambaran dan ini juga mengingatkan.
Memang saya harus jujur mengakui.
Tidak ada satu jaminan.
Ini contoh ini anomali di Jakarta.
Di atas 70% tingkat kepuasan.
Tidak terpilih atau katakan belum memenangkan pertarungan di Gubernur DKI Jakarta.
Walaupun dengan berbagai macam sebab atau apa.
Nah, ini justru pada saat ini di tahun ketiga ini.
Ini berbanding lurus dengan tingkat kepuasan kinerjanya atau seperti yang konteks pilkada DKI?
Bahwa masyarakat Indonesia itu sudah sangat dewasa.
Artinya tidak ada sesuatu hal yang bisa kita lihat.
Wah, secara katakan secara politis tingkat kepercayaan itu tinggi.
Bahwa ada optimistis, kemudian bahwa presiden ini bekerja.
Bahwa presiden ini layak untuk dipercaya.
Tetapi juga kalau kita lihat survei ini berdasarkan ekonomi.
Juga belum sesuai dengan harapan.
tetapi kalau kita lihat survei ini berdasarkan ekonomi juga belum sesuai dengan hal hal
Nah, ini yang tentu menjadi juga katakan mengingatkan kita untuk bisa lebih menjaga pertumbuhan ekonomi.
Yang tentu sebaik ini atau bahkan lebih baik lagi ke depannya.
Ini juga berdasarkan hasil survei.
Jadi kita harus mengambil dari sisi positif ya.
Artinya sangat kita mengapresiasi hasil yang dilakukan oleh lembaga lembaga survei ini.
Karena dari masa kerja 5 tahun.
Nanti tanggal 20 Oktober kan 3 tahun.
Masih ada 2 tahun lagi.
Seperti itu, Mas.
Jadi sekali lagi ini kita bersyukur.
Kita diingatkan di tahun ketiga ini.
Untuk lebih mem-push untuk pertumbuhan ekonomi yang lebih baik.
Itu kan ketika diberikan pilihan nama ya.
Tapi ketika tidak diberikan pilihan nama tadi.
Angkanya masih antara 30 sampai kemudian 30.
Yang belum menentukan pilihan juga cukup besar.
Dan kalau dilihat dari sini ya Mas Andre.
Dari hasil yang tadi.
Ini.
Ini akan bertemu lagi katakan head to head antara Pak Presiden Jokowi.
Bisa jadi seperti itu ya.
Bisa jadi seperti itu.
Pilihan nama yang ada ya.
Walaupun secara realistis.
Mas, kita melihat bahwa kemungkinan ada calon ketiga.
Ini yang sedang digadang-gadang oleh beberapa teman partai lain.
Tapi sekali lagi ini kan trial.
Mencoba melihat kondisi market seperti apa.
Kemudian sambutan dari masyarakat seperti apa.
Ini tentu menjadi waktu nanti yang akan menentukan.
Karena dinamisasi politik itu tidak bisa hitungan matematis sekarang untuk 2 tahun yang akan datang.
Itu sangat dinamis sekali.
Tapi sekali lagi kita melihat data yang ada sekarang.
Mungkin ini bisa menjadi refleksi juga dari partai.
Asumsikan dengan data sekarang.
Ya, partai-partai politik yang memberikan dukungan ke tokoh masing-masing.
Tadi ada simulasi head to head kalau dalam survei indikator yang terakhir, Bang Andri.
Jaraknya cukup jauh antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi begitu.
Ini berbeda waktu Pilpres 2004 lalu memang lumayan tipis sebenarnya.
Tapi kok sekarang semakin menjauh ketika Pak Jokowi mungkin juga banyak dikritik.
Tingkat kepuasan kinerja memang tinggi.
Tapi tadi dari elektabilitas sebenarnya juga start of mind begitu ya.
Bahkan Burhanuddin Muhtadi mengingatkan ini pemilu presiden ke depan tidak akan mudah juga bagi Pak Jokowi ini.
Walaupun sebagai petahana sekarang.
Tapi melihat head to head jaraknya cukup jauh Pak Prabowo.
Secara apa namanya sebagai oposan begitu ya.
Mungkin bisa disebut juga belum.
Mampu memaksimalkan posisinya sebagai oposisi.
Baik, terima kasih.
Jadi begini, Mas.
Kalau kita lihat seluruh lembaga survei.
Bahwa ternyata kan Pak Jokowi itu ya kesimpulan dari seluruh lembaga survei yang ada.
Mulai dari SMRC, Indikator, Median, Kedai Kopi.
Itu kesimpulan yang kita lihat dari seluruh lembaga survei yang merilis dalam beberapa minggu terakhir.
Yang perlu ditekankan, melihat hasil survei itu.
Dan bagi kami, meskipun Pak Prabowo dianggap jauh dari Pak Jokowi.
Ini masukan bagi kami.
Dan kami menyadari bahwa Pak Prabowo kan sekarang belum bekerja.
Dalam arti kata Presiden Jokowi tiap hari muncul di media.
Pak Jokowi tiap hari disebut di berbagai televisi.
Maksudnya belum bekerja secara politik ya bagi Pak Prabowo maksudnya.
Karena Pak Prabowo kan belum kampanye keliling ya.
Beda dengan Pak Jokowi yang tiap hari berkunjung ketemu masyarakat.
Tiap hari muncul di televisi.
Tiap hari Wajar sebagai petahana ya.
Jadi wajar secara petahana orang melihat beliau.
Tapi ternyata dukungan dan asumsi kerja kerja kerja Pak Jokowi itu ternyata beliau.
Ini memang peluang bagi Pak Prabowo yang memang saat ini kita akui memang masih belum bekerja.
Belum berkampanye keliling-keliling, belum ketemu masyarakat dan belum mengumumkan gagasan-gagasan baru beliau.
Nah, ini yang saya lihat kesimpulannya.
Tapi apakah bisa kesimpulannya ditarik dari data elektabilitas yang masih 2 tahun ini?
Dari tingkat kepuasan kinerja pemerintahan Jokowi JK-nya.
Jadi ini kan lucu juga asumsi yang disampaikan indikator.
Tapi kita juga baca breakdownnya menyatakan bahwa sekarang masyarakat lebih susah mencari kerja.
Lalu di sini masyarakat sekarang lebih susah untuk mendapatkan kebutuhan bahan pokok.
Bahkan tingkat pengangguran semakin tinggi.
Dan kita lihat ternyata 3 tahun pemerintahan Pak Jokowi ini banyak sekali janji-janji kampanye yang belum beliau bisa laksanakan.
Contoh yang paling rame sekarang di berbagai media.
Pak Jokowi itu selalu mengulang ulang bahwa beliau akan memperkuat KPK.
Faktanya adalah sekarang di zaman Pak Jokowi inilah KPK diobok obok.
Bahkan partai partai pendukung Pak Jokowi itu adalah motor untuk seakan akan melemahkan KPK.
Ini dari sisi penegakan hukum maksudnya.
Penegakan hukum ya.
soal presiden selalu berkata
Presiden selalu bilang waktu kampanye akan membeli kembali Indosat.
Akan melaksanakan nawacita Trisakti, bagaimana Indonesia berdaulat.
Faktanya sekarang apa?
Presiden mengumumkan akan menjual aset aset BUMN kita.
Bahkan investasi yang masuk ke Indonesia ternyata tidak berefek pada pembukaan lapangan pekerjaan.
Banyak investasi yang masuk dari China.
Bangun pabrik semen misalnya.
Ternyata pegawainya dari China langsung.
Bahkan Meikarta yang digadang-gadangkan mendapatkan investasi 350 triliun dari China.
Kalau kita saksikan, kalau Menteri Tenaga Kerja datang atau Dirjen Imigrasi datang.
Saksikan ke lapangan, itu banyak tenaga kerjanya langsung tenaga kerja asing.
Bahkan tukang gali pasirnya pun tenaga kerja asing.
Jadi tidak ada dampak investasi.
Itu kan biasa ya.
Sama seperti Pak Ahok yang dibangun oleh lembaga lembaga survei ini.
Tapi faktanya sekarang terjadi perlambatan ekonomi.
Jauh di bawah tahun seperti lalu.
Lalu bahkan sekarang sektor konsumen keluarga juga menurun.
Sehingga menyebabkan banyak sekali toko-toko retail mulai bertutupan.
Baik, nanti kita akan kembali ke Bang Eriko ya setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ada garis kesimpulan tadi yang ditarik oleh Bang Andre.
Survei dari lembaga survei benang merahnya sebenarnya mau menunjukkan bahwa masyarakat Indonesia menginginkan presiden baru.
Anda setuju, Bang Eriko, soal ini?
Coba kita lihat, boleh dibuka data-datanya, bahwa semuanya itu kecuali Jakarta.
Kita tidak berbicara persoalan lain lah ya, SARA dan lain-lain.
Tapi sekali lagi itu kan kalau.
Dari asumsi kita mengadakan pemilu pada saat ini.
Ini masih ada 2 tahun lagi.
Saya cuma ingin mau menyampaikan bahwa dalam era 2 tahun ini 2018.
Bahwa ini akan menyelesaikan beberapa tahapan dari infrastruktur.
Ya kalau kita lihat dari perjalanan kita juga tadi macet karena memang semua sedang membangun.
Memang persoalan ini dirasakan oleh rakyat.
Kita juga harus mengakui jujur seperti itu.
Tetapi ekspektasi masyarakat itu menyadari betul.
Seperti tadi saya sampaikan, kedewasaan masyarakat itu.
Bahwa masyarakat melihat bahwa pemerintah ini bekerja sudah benar, sudah baik.
Nah, hanya memang perlu ditingkatkan lagi, itu benar.
Karena di angka 5,1 itu bisa menampung tenaga kerja yang ada saat ini.
Dan ini yang kita bisa dapatkan bila mana?
Ini sebenarnya simpel saja, Mas.
Bagaimana mau membangun di daerah?
Atau katakan mau supaya distribusi dari katakan produksi yang ada di dalam wilayah di Indonesia bisa keluar ke daerah lain.
Mendapatkan harga yang lebih bagus.
Begitu juga masyarakat perkotaan mendapatkan harga yang juga lebih optimal.
Kalau tidak ada infrastruktur yang baik.
Ini kan seperti
Memang infrastruktur dulu difokuskan.
Memang seperti itu.
Kalau kita lihat juga persoalan-persoalan sekarang di dunia dengan kondisi ekonomi dunia yang memang jauh dari baik.

Kalau kita lihat di Amerika juga.
Bahwa pembangunan ini memang harus dilakukan dengan infrastruktur.
Supaya masyarakat yang di dalam juga bisa mengakses lebih baik keluar.
Tetapi tentunya dalam proses pembangunan ini juga yang sedang berjalan ini.
Proses pembangunan secara ekonomi, regulasi dan lain-lain juga memang harus berjalan.
Dan ini sekarang tahapannya sedang terjadi.
Nah, sekarang begini.
Nah, kalau dilihat.
Yang paling penting sebenarnya finishingnya.
Finishing sebenarnya yang paling utama.
Nah, finishing ini ada di 2 tahun terakhir.
Dan kalau kita melihat ini juga belum selesai.
Bahwa ini memang kita berharap karena proses pembangunan itu tidak selesai dalam 5 tahun.
Paling tidak minimum di angka 10 tahun.
Tapi progres yang ada saat ini tentu sesuai ekspektasi.
Dan apa yang disampaikan ini juga dalam kampanye ini sedang berjalan.
Apakah sudah sempurna? Belum.
Kita harus jujur mengakui itu.
Tetapi proses-proses yang ada ini menuju ke arah ke sana.
Dan itu dilihat oleh masyarakat.
Ya tentunya kami menyambut juga baik apa yang disampaikan oleh Bung Andre atau oleh katakan.
Walaupun di sistem kita kan tidak ada yang namanya oposisi. Kan.
Itu kan membuat kita untuk menjadi aware, untuk menjadi kita lebih waspada dan juga menjaga ini dengan baik.
Dan seperti saya sampaikan di awal tadi, bahwa ini di luar ekspektasi kita.
Lebih tinggi dari yang kita rasa. Seharusnya dalam.
Ini datanya mungkin harus disamakan ini.
menggunakan yang tingkat populer kita setelah elektronik
seharusnya setelah elektabilitas
Baik itu yang di tingkat popularitas elektabilitas maupun di tingkat perekonomian.
Tetapi tingkat itu yang dirasakan oleh masyarakat itu kan satu kejujuran yang dirasakan oleh Sekali lagi.
Di luar ekspektasi yang dimaksud PDI Perjuangan ini di luar ekspektasi jauh lebih tinggi.
Lebih baik dari yang seharusnya.
Dan memang belum sempurna.
karena pembangunan ini sedang berjalan
tidak mungkin dalam pembangunan berjalan bahwa ini semua bisa berjalan
Tidak mungkin dalam pembangunan berjalan.
Bahwa ini semua bisa sempurna langsung.
Bahwa semua, wah kita dapat menikmatinya saat ini.
Kan tidak saat ini juga.
Oke, tingkat elektabilitas itu kita pisahkan dulu ya.
Tadi elektabilitas dengan ketika pertanyaan diberikan pilihan nama, mungkin itu yang dimaksud oleh Bang Eriko ya.
Tadi kan kita lihat bahwa antara SMRC dengan indikator.
Kalau tadi tingkat dikatakan, kalau sekarang terjadi pemilihan presiden.
Tapi tingkat yang belum memilih juga.
Tinggi, itu harus dilihat lagi ya.
Mungkin akan kita lihat lagi nanti datanya ya.
Tapi saya yakin sambil disiapkan dulu ini secara teknis datanya seperti apa nanti.
Kita akan melihat dulu.
Tapi nanti kita tunjukkan datanya lagi ya.
Itu mungkin banyak hal yang belum dipenuhi oleh pemerintahan saat ini. Contohnya.
Mungkin soal KPK, memperkuat KPK.
Kemudian soal apa namanya bahwa pansus angket lebih banyak diisi oleh.
Nanti boleh dilihat hasil surveinya.
Bahwa tingkat kepuasan masyarakat terhadap pembenahan sektor hukum itu sangat baik.
Nanti bisa dibuka dari hasil survei tadi indikator.
Karena kebetulan tadi pagi saya juga bersama-sama dengan Bung Burhanuddin Muhtadi melihat.
Untuk soal hukum gitu ya.
Oke, ada tanggapan dari Anda.
Ya, yang jelas kalau kami melihat berbagai lembaga survei yang ada.
Sudah dibuka ya.
Mulai dari SMRC, Median, Kedai Kopi, bahkan sampai Indikator.
Kita memang melihat bahwa Pak Prabowo masih tertinggal.
Tapi bagi kami itu angka nggak terlalu besar.
Tertinggal tidak terlalu besar ya?
Menginginkan presiden baru.
Itu fakta yang terungkap dari berbagai lembaga survei yang ada. Nah.
Dan Pak Prabowo memang belum bekerja.
Dalam arti kata belum berkampanye.
Beda dengan Presiden Jokowi.
Presiden Jokowi tiap hari kita lihat muncul di media.
Presiden Jokowi tiap hari ketemu dengan masyarakat.
Berbeda dengan Pak Prabowo yang belum melakukan.
Aksi aksi di lapangan seperti itu.
Sehingga Pak Prabowo terlihat belum bekerja.
Sehingga elektabilitasnya belum meningkat.
Seberapa jauh kira-kira misalnya?
Pengalaman kami di 2004.
pengalaman kami di dua ribu empat belas
Yang disampaikan Bung Andre tadi.
Jadi nanti saya Bahwa partai.
Boleh saya selesaikan dulu, Pak?
Di pemilu 2014 kita masih ingat di awal Pak Prabowo mencalonkan diri.
Tapi faktanya ya ternyata bedanya tipis.
Waktu pemilu presiden 2014.
Jadi peluang Pak Prabowo memenangkan pilpres ini justru lebih besar.
Apalagi terus terang bagaimana Pak Jokowi kita lihat dan dirasakan oleh masyarakat bahwa.
Kehidupan sekarang jauh lebih sulit.
Harga sembako naik.
Tingkat pertumbuhan ekonomi rendah.
Dan bahkan sekarang kita sebagai aktivis sama sama demonstran dulu sama Bang Eriko.
Sekarang kita rasakan bagaimana sekarang penangkapan penangkapan mulai marak.
Seperti zamannya Orde Baru.
itu yang terjadi dan dirasakan
Kami kan sudah pernah merasakan 10 tahun juga di luar daripada pemerintahan.
Nah, kita juga harus melihat secara jernih kalau tadi Bung Andre konsisten dengan hasil survei.
Coba dilihat hasil survei CSIS.
Nah, partainya Bung Andre, partainya Pak Prabowo menurun.
Dilihat dalam 3 tahun ini.
Bahwa tidak ada satu jaminan bahwa di luar pemerintahan itu menjadi lebih baik.
Masyarakat itu sudah melihat kinerja daripada wakil wakilnya.
Kader-kader partai tersebut seperti apa sebenarnya yang dilakukan.
Ini saat ini.
Saat ini saja sudah unggul.
Nah, sekarang saya sampaikan 2018 2019 infrastruktur mayoritas sudah selesai.
Finishing justru akan mendongkrak elektabilitas.
Tadi saya sudah sampaikan.
Itu saja sudah bisa seperti ini.
Nah, kita lihat.
Tentu kita bukan juga mau mengatakan bahwa kita lupa diri.
Wah, ini sudah pasti luar biasa hasilnya.
Kita lihat dalam 2 tahun terakhir.
Dan masyarakat juga sudah sangat dewasa.
Kalau memang ini ekspektasi yang dilakukan pemerintah ini.
Tentu mereka mengapresiasi.
Saya sudah katakan tadi berulang ulang.
Bahwa masyarakat ini sudah sangat dewasa.
Tidak ada yang tertutup sekarang.
Tidak ada yang bisa disembunyikan.
Atau katakan tidak ada bahwa ini ada penekanan atau ini ada apa.
Ini semua sudah terbuka.
Dan kalau itu dilakukan.
Kepuasan terhadap soal hukum tadi juga tidak akan setinggi itu.
Boleh dibuka nanti hasil survei.
Jadi seperti itu.
Nah, dengan asumsi bahwa survei ini pada hari ini.
Nah, masa pemerintahan ini masih ada 2 tahun lagi.
Kita lihat dalam 2 tahun ke depan.
Nah, tentu dengan yang disampaikan tadi Bung Andri.
Ini menjadi satu catatan juga buat kami.
Untuk lebih meningkatkan lagi.
Untuk lebih baik lagi ke depannya.
Menyelesaikan persoalan-persoalan ekonomi yang tentunya ini perlu kita juga.
Argumen yang disampaikan Bung Andri tadi.
Bahwa perbedaan yang cukup jauh tadi.
Misalnya antara Pak Prabowo dan juga Pak Joko Widodo.
Karena memang Pak Jokowi sekarang sebagai petahana.
Banyak aktivitasnya.
Oleh media muncul dan lain sebagainya.
Tapi tentunya kalau ada kekurangan juga kan tetap.
Tetap menjadi sorotan.
Ada dua sisi ya berarti ya?
Dua sisi tentu.
Seperti dua sisi mata uang.
Nah, kalau argumen yang coba dipakai oleh Bang Andre seperti itu.
Mengapa tidak bekerja saja dari sekarang?
Misalnya sebagai pihak yang berseberangan dengan pemerintah.
Dalam hal ini misalnya penyeimbang ataupun oposisi bahasanya begitu ya.
Misalnya ada kekurangan dari Presiden Jokowi.
Kritik yang muncul dari Gerindra.
Harusnya kan bisa dioptimalisasi sebenarnya oleh Partai Gerindra.
Dan juga mungkin Pak Prabowo.
Kita kan sudah mengambil posisi sebagai oposisi yang konstruktif ya.
Selama ini kita selalu memberikan kritik kritik.
Yang memberikan solusi kepada pemerintah.
Itu sudah diambil oleh Partai Gerindra.
Makanya kami di survei yang kami hadapi sekarang.
Yang kami terima di berbagai lembaga survei.
Yang kita lakukan.
Posisi Partai Gerindra itu sekarang bersaing ketat dengan.
PDI Perjuangan untuk di posisi 1 dan 2.
Itu yang pertama.
Yang kami lakukan sekarang adalah memastikan anggota DPR.
DPRD tingkat satu.
DPRD tingkat dua.
Kader-kader Gerindra ini benar-benar bekerja untuk rakyat.
Dirasakan manfaatnya oleh rakyat.
Dan menjauhi perilaku koruptif.
Ini yang penting.
Itu sudah dilakukan oleh Partai Gerindra.
Dan bahkan sekarang.
Kita selalu mengingatkan kader kader kita yang di eksekutif.
Untuk bekerja demi rakyat.
Nah, Anies dan Sandi.
Yang akan dilantik 16 Oktober.
Ini juga pertaruhan bagi Partai Gerindra ke depan.
Bagaimana Mas Anies dan Bang Sandi menunjukkan.
Performance-nya yang harus lebih besar dari.
Dan lebih hebat daripada Pak Ahok dan Pak Jarod.
Ini yang pertaruhan kami juga.
Dan ini akan kami jaga.
Itu yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Keberhasilan Anies dan Sandi.
Juga akan mendongkrak.
Popularitas dan elektabilitas Pak.
Jadi memang itu yang salah satu.
Apa namanya salah satu.
Amunisi yang nanti bisa.
Diharapkan oleh Partai Gerindra.
Sementara 2 tahun terakhir ini.
Untuk PDI Perjuangan.
Kami tidak menguasai pemerintahan pusat.
Tapi kader-kader Gerindra yang ada di daerah.
Akan menunjukkan kinerja yang sangat luar biasa.
Seandainya Gerindra berkuasa nanti menjadi presiden.
Insya Allah Indonesia akan lebih baik.
Dan lebih sejahtera.
Dan kedaulatan kita akan terjaga.
Kita tidak akan membebek.
Bahkan investasi yang masuk ke Indonesia.
Dipastikan untuk membuka lapangan pekerjaan.
Bagi rakyat Indonesia.
Memindahkan tenaga kerja asing.
Masuk ke Indonesia seperti di zaman Pak Jokowi sekarang.
Sehingga terus terang.
Bagaimana sulitnya masyarakat mencari pekerjaan saat ini.
Yang menarik dari ketika dalam hasil survei ini dirilis.
Berbagai lembaga survei merilis.
Dan juga memunculkan tingkat kepuasan kinerja.
Terhadap pemerintahan Jokowi JK.
Ada yang mengomentari bahwa.
Tingginya kepuasan kinerja.
Tingkat kepuasan apa kinerja.
Terhadap pemerintahan Jokowi JK ini.
Nanti kita akan ulas setelah.
Jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Baik, sekarang kita akan munculkan cuplikan.
Dari pernyataan salah satu elit dari Partai Demokrat.
Ini tepatnya Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Roy Suryo yang sempat menyebut atau mengomentari.
Bahwa tingginya tingkat kepuasan kinerja.
Terhadap pemerintahan Jokowi JK.
Hasil ini bagus karena ini yang nampak di permukaan.
Saya harus memberikan apresiasi.
Kepada para tim.
Yang ada di balik.
Dari Pak Jokowi.
Timnya ini bekerja luar biasa keras.
Luar biasa ekstra keras.
Mereka lah yang ada di balik pemberitaan selama ini.
Selalu siap sudah pasukan.
Jadi kalau ada, ya.
Bukan buzzernya kalau.
Jadi kalau ada komentar yang bagus.
Jempolnya sampai banyak sekali.
Sampai jempolnya sendiri.
Gitu.
Tapi ini.
Harus.
kalau terlalu besar
yang sebenarnya dirasakan masyarakat itu
Mengomentari melihat tanggapan yang disampaikan oleh.
Roy Suryo dari Demokrat nih?
Iya, kebetulan kemarin kami sama-sama juga.
Di salah satu media.
Dan kita membahas soal ini juga.
Ini kan dua hal yang berbeda.
Ini hasil survei yang kita.
Kita bahas saat ini.
Dan kemarin-kemarin juga.
Mengenai hasil survei.
Nah, apakah survei ini kita mau percaya atau tidak?
Kan kembali kepada masing-masing.
masing masing yang menanggapi ya
Surveinya seperti apa.
Tetapi ada beberapa survei.
Yang menyatakan memang seperti ini hasilnya.
Nah, kalau kita mau mengasumsikan.
Apalagi tingkat kepercayaannya ada, Bung Andris.
Tergantung tingkat penyebaran dari.
Nah, ini berbeda dengan namanya buzzer.
Nah, kalau buzzer lain lagi.
Mas Roy Suryo lebih paham itu seharusnya.
Bisa membedakan antara hasil survei dengan.
Tapi kalau ini pun mau ditanggapi.
Berarti kita tidak mempercayai sesuatu hal apa pun juga.
Akhirnya seperti itu ya.
Kalau seperti itu juga.
Apakah kita juga bisa meyakini?
Apa yang disampaikan oleh.
Nah, ini seperti dua sisi mata uang.
Kalau Anda tidak percaya ya.
Apakah juga bisa diyakini?
Nah, itu kembali kepada.
Kepada yang bersangkutan.
Tapi satu hal.
Dari awal saya sudah menyampaikan.
Bahwa masyarakat sekarang.
Tidak bisa lagi namanya pencitraan.
Misalnya kita bernyanyi.
Atau katakan berpuisi.
Untuk meyakinkan masyarakat.
Nggak bisa lagi.
Masyarakat melihat hasil kerjanya.
Sama seperti tadi Bung Andre sampaikan.
Sudah menyiapkan kader.
Apakah kadernya hanya itu-itu saja?
Bisa nggak menampilkan kader yang muda?
Kalau seperti di kami.
Sekali lagi bukan dalam rangka hal apa.
Ya sudah menunjukkan.
Bahwa yang dicalonkan bukan ketua umum.
Yang dicalonkan adalah Pak Joko Widodo.
Dari sebagai pengusaha menjadi wali kota.
Kemudian menjadi gubernur.
Kemudian menjadi presiden.
Ada Mas Ganjar.
Ada Ibu Risma.
Banyak yang bisa ditampilkan.
Kader-kader muda juga.
Nah, ini yang dilihat oleh masyarakat juga.
Bahwa yang selama
Ini kritikan kepada partai.
Tidak terjadinya proses kaderisasi, regenerasi itu.
Bahwa di PDI Perjuangan sudah menunjukkan.
Berhasil membantah itu maksudnya.
Artinya kami juga menyadari.
Ini belum sempurna.
Dan ini proses.
Melihat dari hasil survei ini.
Terhadap kenyataan yang ada.
Secara jujur kita melihat masyarakat Indonesia sudah sangat dewasa.
Dan itulah yang dilihat dari hasil survei.
Sekali lagi dengan asumsi.
Mempercayai hasil survei ini.
Kalau tidak juga tidak.
Tidak menjadi satu masalah.
Karena proses ini masih 2 tahun lagi.
Kembali kepada masing-masing.
Kepada cara kita untuk mengapresiasi.
Hasil seperti ini.
Tapi bagi kami.
Dan juga menjadi satu catatan.
Mengingatkan bahwa ini belum selesai.
Bahwa proses ini masih berjalan.
Dan belum sempurna.
Oke, bagaimana Bung Andri soal kaderisasi tadi?
Karena misalnya melihat angka yang agak jauh.
Walaupun diakini seperti.
sepuluh sampai lima belas
Ternyata bisa kekejar beda tipis.
Tapi kan bukan hanya soal itu.
Misalnya soal kaderisasi.
Jadi saya ingin menyampaikan.
Gerindra terus melakukan kaderisasi.
Hampir tiap bulan kita melakukan kaderisasi di Hambalang.
Tapi majunya Pak Prabowo nanti di 2019.
Itu murni permintaan rakyat Indonesia.
Memang rakyat dan kader Gerindra.
Menginginkan beliau untuk maju.
Bukan ambisi Pak Prabowo semata.
Ini faktanya Pak Prabowo.
Bukan perintah Pak Prabowo ini ya?
Jadi ini adalah permintaan rakyat.
Karena Pak Prabowo datang misalnya berkunjung ke berbagai daerah.
Itu masyarakat meminta.
Itu memang survei atau memang bagaimana tuh ya?
Yang kedua juga dirasakan sendiri.
Berbagai kelompok masyarakat datang ke Gerindra dan ke Pak Prabowo.
Untuk menyampaikan bahwa Pak Prabowo harus maju untuk Pilpres 2019.
Jadi ini permintaan murni.
Dari masyarakat kepada Pak Prabowo.
Memang rakyat menginginkan perubahan.
Rakyat menginginkan pergantian presiden.
Dan itu sudah terbukti di survei survei yang ada.
Ini yang faktanya 3 tahun pemerintahan Pak Jokowi ini.
Bisa dilihat di median, kedai kopi, SMRC, bahkan indikator.
Itu semua terlihat jelas.
Karena yang disampaikan Bang Eriko tadi.
Kinerja kinerja Pak Jokowi ini memang belum dirasakan oleh masyarakat.
Bagaimana ekonomi semakin melambat.
Tapi kan masih ada 2 tahun lagi seperti yang disampaikan juga Bang Eriko.
Kita akui masih ada 2 tahun lagi.
Bang Eriko menyatakan bahwa 2 tahun akan melakukan penyempurnaan.
Dan tentu dalam 2 tahun ini Pak Prabowo akan turun ke gelanggang.
Untuk membuktikan kepada rakyat Indonesia Prabowo ada.
Dan insya Allah Prabowo akan memenangkan pilpres.
2019 dan memastikan Indonesia lebih sejahtera.
Bukan Indonesia yang katanya akan sejahtera.
Tapi faktanya sekarang KPK diobok obok ya.
Harga sembako sulit, Bang.
Kalau memang betul Gerindra mungkin nanti dengan yang lain.
Karena tidak mungkin Gerindra sendiri bisa mencalonkan kan.
Harus dengan partai lain juga. Nah,
Kalau ini memang nanti dicalonkan Pak Prabowo ya.
Kami sangat bersyukur bahwa sudah punya pengalaman yang lalu.
Nah ini juga kita. Maksudnya sangat bersyukur ini sudah artinya kita.
Siap dengan menantikan pertarungan 2 tahun lagi.
Tapi bukan saat ini seperti hasil survei.
Bahwa ini masih 2 tahun lagi.
Tapi kalau andainya pun Mas Andre yang maju nanti ternyata diminta ada proses kaderisasi.
Itu juga kita juga siap.
Artinya tidak menjadi satu masalah.
Siapa pun itu tentu kan berkompetisi untuk yang terbaik bagi bangsa Indonesia.
Artinya bagi kita inilah proses yang terjadi.
Proses pendewasaan dalam demokrasi.
Dan ini sudah sangat baik.
Artinya kita berkompetisi secara kinerja, secara kapasitas, kapabilitas.
Dan dilihat juga gesturnya seperti apa, benar nggak?
Masyarakat sudah sangat dewasa.
Yang paling penting memang yang ditagih masyarakat terhadap adanya partai partai politik ini.
Menyodorkan nama-nama yang berkualitas begitu.
Untuk menjadi pilihan masyarakat sebagai pemimpinnya ya.
Supaya masyarakat bisa memilih yang terbaik.
Dari antara yang terbaik di antara bangsa kita ini.
Sementara terima kasih.
Bung Andre Rosiade, terima kasih juga Bang Eriko Sotarduga telah bergabung bersama kami malam ini.
Dan Prime News akan hadir kembali setelah jeda berikut dengan rangkuman fokus bahasan kami malam ini.